Rabu siang, sebuah kendaraan minibus terbakar hebat di Jalan Gatot Subroto sekitar Senayan, Jakarta.
Diduga api disebabkan korsleting listrik dari perangkat audio kendaraan tersebut.
Menurut pemilik kendaraan, awal munculnya asap berasal dari tape audio di dalam mobil.
Setelah menepikan kendaraannya, ia berupaya memadamkan api namun tak berhasil.
Api kemudian berkobar hebat dan melalap seluruh kendaraan.
Tak lama berselang, petugas pemadam kebakaran tiba di lokasi kejadian dan langsung berupaya memadamkan api.
Meski api telah padam, terjadi kemacetan akibat insiden ini.